Permukiman warga di Kebon Pala, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur terendam banjir hingga
Ketinggian 1 meter lebih Kamis pagi. Air mulai memasuki permukiman warga pada pukul 4 pagi. Banjir.
Diakibatkan meluapnya Kali Ciliwung pada Rabu malam di kawasan Bogor, Jawa Barat, pasca diguyur.
Hujan dengan intensitas tinggi. Tergantung kiriman dari Depok, apa gitu. Kalau dia itu ada berita dari
Sono ya biarpun sini terang udah banjir. Hingga saat ini warga memilih bertahan di lantai 2 rumah dan hanya
Memindahkan kendaraan bermotor mereka ke dataran yang lebih tinggi. Sementara banjir di permukiman
Bina Warga Rawajati Pancoran, Jakarta Selatan mulai berangsur surut Kamis pagi. Ketinggian
Air berada di kisaran 20 hingga 70 cm. Sebelumnya pada Kamis dini hari, banjir merendam.
Permukiman warga hingga 1 meter. Sebagian warga yang rumahnya sudah surut dari banjir mulai
Membersihkan sisa-sisa lumpur. Ini mah ini biasa kiriman dari Bogor. Air kiriman dari Bogor bukan.
Karena hujan di sini bukan, cuma di Bogor. Tapi sempat ada yang diungsikan nggak sih Pak warga sini Pak? Enggak, kita.
Nggak ada yang pada mengungsi. Nggak mengungsi, paling motor-motor doang sih yang pada keluar tuh.
Warga berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat
Segera menanggulangi banjir yang ada di ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia.